Kecelakaan yang menimpa putra sulung Amin Rais, Ahmad Hanafi Rais.
Terjadi di kilometer 100.
Tepatnya di Tol Cipali Subang dari arah Palimanan menuju Jakarta.
Mobil minibus yang ditumpangi Hanafi Rais mengalami rusak parah di bagian depan dan belakang.
Berdasarkan keterangan petugas.
Kecelakaan bermula dari tabrakan beruntun yang melibatkan tiga mobil.
Kendaraan yang menabrak maupun yang tertabrak kabur usai kejadian.
Mobil Hanafi pun telah dibawa ke pos derek gerbang tol Cipali Subang. Tertabrak oleh kendaraan yang arah belakang, kemudian Alphard tersebut terpental dan menabrak lagi kendaraan berat yang ada di depan.
Tersebut melarikan diri, tidak diketahui identitasnya, dan untuk kendaraan Alphard tersebut mengalami luka berat. Saat ini Ahmad Hanafi Rais beserta sang pengemudi Ferdian Yuda Pratama.
Menjalani perawatan di rumah sakit dengan kondisi luka berat.
Hanafi saat ini dirujuk dan dirawat di Rumah Sakit Siloam Purwakarta.
Setelah sebelumnya dirawat di IGD RSU Abdul Rojak Purwakarta.
Ia mengalami luka robek di bagian dahi dan ada luka memar di perut bagian kiri bawah.
Karena dikhawatirkan ada pendarahan di dalam perut.
Ia diharuskan melakukan USG.
Ayah Hanafi Amin Rais diketahui sudah berada di rumah sakit.
Melakukan pemeriksaan USG perut. Ahmad Hanafi Rais adalah putra sulung dari Amien Rais.
Dikutip dari detik.com, ia merupakan mantan ketua fraksi Partai Amanat Nasional.
Dan juga mantan anggota DPR RI periode 2019 hingga 2024.
Namun pada bulan Mei lalu ia menyatakan mundur dari jabatannya.
Sebagai wakil rakyat sekaligus juga mundur dari kepengurusan Partai Amanat Nasional.